Sementara gelombang tinggi dan angin kencang yang terjadi di perairan Laut Selatan Pangandaran.
Dampak dari siklon tropis Dahlia membuat ratusan nelayan tidak berani melaut.
Akibatnya, pasokan ikan ke pasar dan pelelangan ikan sepi.
Angin kencang dan gelombang tinggi di perairan Laut Selatan Pangandaran terjadi sejak 5 hari terakhir.
Ketinggian ombak mencapai 5 meter, terutama di laut lepas, jarak 2-3 mil dari bibir pantai Pangandaran.
Akibat cuaca buruk ini, ratusan nelayan Pangandaran tidak berani melaut.
Kapal dan perahu tradisional nelayan tidak sanggup menahan hempasan ombak yang besar.
Sehingga tidak bisa menjangkau lokasi biasa nelayan mencari ikan.
Berpengaruh juga sih, soalnya kan kita nggak nyampe ke tujuan.
Kita nyampe ke sana, yang ada ikannya, kita kan nggak nyampe, soalnya kan angin.
Oh, iya. Udah datang angin. Gelombang juga besar.
Tidak melautnya nelayan berdampak pada pasokan ikan.
Aktivitas di tempat pelelangan ikan laut Pasar Cikidang sepi.
Dampak cuaca buruk berdampak juga pada kenaikan harga ikan di Pasar Baru, Kota Bekasi, selama 2 pekan terakhir.
Tanggapannya mungkin karena ini kali ya, apa namanya?
Ombak ini ya, soalnya di berita seperti itu. Jadi mungkin susah kali ya nelayan nyari ikan gitu kan. Ya bagaimana ya?
Situasinya begini ya mau nggak mau ya.
Cuaca buruk aja, Pak, sejak angin kencang ini.
Pasokan ikan turun berapa persen, Pak?
Dari normal? Kalau menurut
Saya hampir 50%, biasanya ya sampai 5 kintal, sekarang ya separuhnya.
Selain ikan laut, kurangnya pasokan ikan juga memicu kenaikan harga ikan tawar.
Seperti ikan bandeng, lele, gurame, ikan mas, dan mujair.
Kenaikan harga bervariasi mulai 10 hingga 30% dari harga normal.
Tim Liputan, Transmedia.